Daripada mama terus-terusan khawatir.
Hati mama gak tenang, gelisah memikirkan kamu.
Di luar sana hidup kamu akan baik-baik aja kok.
Kalau memang kamu gak bisa mendengarkan nasihat dari orang tua kamu sendiri.
Pakai sok-sokan ngusir gue.
Oke, Elsa tenang.
Gue tahu ujung-ujungnya pasti.
Mereka akan minta gue balik lagi ke rumah.
Mereka akan maksa gue lagi kok.
Mama sama papa tuh kenapa ya?
Mereka paling bisa ya buat nakut-nakutin gue.
Berani Elsa nantangin orang tua.
Tapi emang nggak boleh apa ya?
Gue itu membela diri gue sendiri dari ancamannya Ricky.
Gue gak bisa lah diem aja gitu.
Ricky seenaknya sendiri ke gue.
Gue gak akan biarin Ricky menghancurkan hidup gue dan meneror hidup gue.
Elsa, kali ini mama sama papa benar-benar akan lepasin kamu.

Adik saya dan kematiannya yang mengenaskan. Ampunilah segala dosa.
Saya dan kesalahan adik saya.

Yang memulai ikatan pernikahan yang harusnya suci, justru demi membalas kemarahan dan dendam yang salah kepada Andin.
Saya telah membuatnya terluka dan menderita.
Maka, izinkanlah sekarang saya menjadi sumber kebahagiaannya.
Hari ini, dan seterusnya, sampai engkau.
Mengambil nyawa ini ya Allah.
Saya mohon kembalikan ingatan saya ini, agar saya bisa membayar kembali semua kesalahan saya pada Andin.
Namun jika ternyata masih jauh jalannya menuju kesembuhan.
Saya mohon, tumbuhkan perasaan kasih sayang dan cinta hamba terhadap Andin.
Berikan kesempatan kepada kami untuk bahagia.
Dan sama-sama menguatkan ikatan cinta ini lagi ya Allah.
Hanya kepadamu saya berdoa dan meminta.
Kenapa nggak tidur sih?
Terbangun malam ini dan merasakan bahagia.
Makasih ya, Mas.
Kita akan segera ketemu kan?
Jangan pernah menjauh lagi dari aku ya.
Aku nulis panjang lebar gini loh.
Kok kamu cuma jawabnya gitu doang?
Saya harus jawab apa ya?
Tadi istri saya.
Bawain baju ganti.
Jadi saya ganti baju dulu.
Tadi di WC.
Wah, akhirnya kebuka juga.
Intuisi saya mengatakan.
Ada yang gak beres saat ini.
Pak Surya, maaf Pak.
Saya mau izin ke toilet sebentar. Silakan, silakan, silakan. Lemak darah Anda tinggi, Omepros dan Omepro.
Ke makam papamu dan adik kamu, Roy. Tawan Alfahri. Papa. Your father, yes. Soal Mas Har, lebih baik aku ceritakan nanti saja agar Al dapat menerima.
Lama saya nggak ke sini dari terakhir kali saya datang untuk mengunjungi papa.
Bisa menjaga keluarga dengan baik. Saya janji, saya akan membayar semua utang-utang saya. Yang tenang di sana ya, Pak. Bel? Iya di, maaf. Kamu keberisikan ya? Oh, atau kamu mau minum? Ah, enggak. Mama ke mana? Oh, iya, mama kamu mau pulang dulu sebentar, Di. Karena mama kamu pengen masakin.
Sup kesukaan kamu. Habis itu langsung balik ke sini lagi kok. Padahal nggak usah. Ya begitulah. Mama kalau udah punya.
Keinginan pasti dilakuin. Oh iya, kamu di sini sambil kerja ya? Iya di, maaf kamu terganggu ya.
Gak apa-apa kalau kamu terganggu, aku bisa pergi kok.
Enggak, enggak. Gak usah dong.
Ya saya malah yang ngerasa gak enak.
Harusnya kamu di kantor, kerja di kantor malah di sini.
Karena aku bisa kerja dari mana aja.
Dan aku juga sambil kontak-kontakan terus sama sekretaris aku.
Urusan kantor dia bisa handle kok.
Kamu baik banget ya, Bel.
Kamu sampai bawa pekerjaan kamu ke sini untuk jagain saya.
Dan semenjak kamu gak ungkapin lagi perasaan kamu.
Tapi kenapa ya? Kok kamu makin perhatian sama saya?
Kenapa ngeliatin aku kayak gitu?
Ada yang salah?
Apa mau sesuatu?
Roy.
Ya.
Tentang kamu, Roy.
Tentang cerita masa kecil kita.
Tapi sedikit banyak mama sudah cerita tentang kamu.
Meskipun kamu susah diatur pastinya.
Doakan ingatan saya cepat kembali ya.
Coba coba kamu.
Kenapa kamu sakit lagi kepalanya?
Mengingat sesuatu lagi atau apa?
Beberapa memori yang.
Yang mampir, tapi saya nggak tahu itu apa.
Cepet ma.
Tapi saya tadi kayak ngeliat.
Samar-samar kayak ngeliat mukanya Roy. Aduh, ya Allah.
Kan kamu tahu kalau kamu mencoba berpikir keras atau mengingat sesuatu.
Flashes itu tuh akan datang lagi dan akan mempengaruhi kepala kamu.
Kamu akan sakit lagi.
Mau ke dokter?
Hah, mau ke dokter?
Harus cek lagi.
Kita.
Ya, kapan-kapan kita ke sini lagi.
Kamu yakin bisa berdiri atau mau tunggu dulu?
kamu mau duduk
Kata.
Nah, kemarin.
gak apa apa sih
Jadi hari.
Loh, kenapa? Bukannya kemarin tuh kamu gak mau jadi pohon?
Iya sayang, mumpung masih bisa belajar. Terus juga kamu belajar menyampaikan apa keinginan kamu sama Nafis.
Tapi kalau Nafisnya setuju ya, Nafis juga berhak nolak loh.
Kata papa, jadi pohon itu bukannya nggak penting, tapi lebih berguna, Miss.
Bisa jadi tempat berteduh dan bisa tempat bermain.
Kata papa, jadi pohon atau harimau atau peran apa pun, kita sama-sama hebat.
Wah, bener tuh yang diomongin sama Reina.
Aku janji nggak akan jadi harimau yang sombong.
Ya udah, sekarang kita mulai latihan ya. Berdiri semuanya.
Halo Bos Agus. Aldebaran nggak ada di lokasi. Elsa juga nggak ada.
Yang ada cuma dua pria. Yang satunya mencoba mengikuti gue.
Mau cek sekalian, mumpung di rumah sakit. Kepala kamu masih sakit, hah?
Gak usah, cuman tinggal sedikit kok.
Ntar juga istirahat sedikit juga udah aman.
No, just check for a while.
udah langsung ke andi nih
Riza lagi ngejar orang. Sebentar ya.
Astagfirullah, saya orangnya.
Tapi saya dapetin HP dia, Pak.
Jadi kita bisa lacak.
Sempet telepon, Pak.
Akhirnya dapat petunjuk satu.
Jadi gitu, Pak, saya mencoba, saya nggak berani ngejar juga karena saya nggak tahu.
Semoga Al gak kenapa-napa ya, Pak, ya, karena memang.
Aduh, kamu tuh gimana gimana?
Ya tadi Bu Rosa cerita. Gimana?
Tapi Riza sempat dapetin handphonenya.
Jadi gimana pun kami masih bisa.
Pak Surya, gimana kalau kita lapor polisi aja, Al? Gimana? Maksudnya.
Kalau lapor polisi, ini mereka nanti malah makin menggila.
Soalnya dari kemarin kan mereka tuh gagal terus.
Lagi pula otak dari yang punya rencana ini kan belum ketahuan siapa.
Yang ada mereka ketangkap semua, mereka juga gak akan ngomong.
Itu benar, Bu.
Jangan membuat mereka panik. Takutnya mereka buat aneh-aneh yang kita nggak duga.
Nanti dulu ya, Ma.
Saya akan kasih informasi ke anak buah, Pak.
Untuk sebar informasi lebih jelas lagi.
Untuk masang mata-mata di setiap titik.
Yang penting hati-hati aja ya.
Gimana, Dok, anak saya, Dok?
Saturasinya Bu Andin menurun, Pak. Nah, anak-anak, sekarang
1, 2, 3, up di situ. Terus sekarang daun.
Kanan, kiri, kanan, kiri.
Nah, dan harimau pun mengaum di tengah hutan.
Pohon-pohon bergoyang, menikmati suasana di hutan.
Dan harimau pun berlari-lari di tengah hutan.
Puter. Ayo, yang jadi pohon yang semangat dong.
Dan akhirnya mereka pun menikmati suasana sore di hutan.
Saya tambah khawatir, Pak.
Saya belum ada dokter atau suster yang keluar untuk mengupdate kondisi Andi.
Ya Allah.
Semoga Nino baik-baik aja. Allah.
Saya masuk aja ya.
Kamu tunggu di sini.
Enggak, Ma. Andin butuh ada orang di dalam yang bisa nemenin dia.
Di dalam sudah ada dokter.
Udah, kamu tenang ya.
Jangan ikutan panik.
Andin pasti butuh saya.
Saya nggak masalah masuk kok.
Iya. Saya kuat, saya nggak akan kena virus.
Bukan masalah itu.
Bukan masalah itu.
Bukan masalah itu.
Dengar Pak Surya.
Tolong jangan berisik.
Oke, maaf ya suster ya.
Saya mau masuk ke dalam.
Istri Bapak sedang ditangani oleh dokter.
Istri saya butuh saya, Sus.
Kamu dengar tadi, lagi ditangani dokter.
Kamu tenang dulu.
sudah kamu tenang
sudah kamu tenang
sudah kamu tenang
Duduk sini.
Ambil nafas panjang.
sudah pak suri
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Kamu coba tenang.
Di dalam sudah ada dokter.
Sudah ada suster.
She'll be fine.
Tapi Andin butuh saya, Ma.
Hei, Pak Surya. Al, kamu kenapa? Tuh kan.
Kamu tolong panggil perawat di ruangan itu. Iya. Baik. No, no, no, no. Dan kursi roda, Riza. Dan kursi roda, no, kursi roda. Stop, stop, stop.
Ini Riza mana sini? Udah, kita ke sana aja yuk. Enggak apa-apa, Pak. Enggak mau. Ayo, No, Aldebaran. enggak, Pak. Saya mau jagain Andin. Andin butuh saya, Ma. Di sana udah ada dokter. Enggak apa-apa, saya kuat, Ma.
Stop, stop, stop dulu ya latihannya anak-anak.
Miss, bawa ke UKS aja, Miss. Nggak mau.
Mama, Papa. Ada apa ini, Miss?
Oh ya, saya titip anak-anak dulu ya, biar saya susulin susternya Rena dulu.
Sus Mirna, boleh ikut saya ke dalam? Reina nangis, Sus.
Iya, tadi pas latihan pementasan, Rena tiba-tiba jatuh.
Padahal sih jatuhnya nggak seberapa. Menurut saya nggak sakit sih, Sus.
Sama Rena ya.
Lo jadi pergi ke birthday party-nya Sisi?
Jadi dong, ini gue udah rapi. Lo ikut juga kan?
Padat juga ya agenda kita hari ini.
Iya, gue udah tahu hari ini kita tuh bakal padat banget.
Makanya gue bawa susu steril 7 kurma.
Kok sama sih? Gue juga bawa loh.
Yaudah kita minum bareng yuk. Yuk.
Gue suka banget deh sama susu steril 7 kurma. Soalnya rasanya nggak hambar, jadi nggak bikin enek kayak susu steril lain.
Kalau susu steril lain rasanya suka bikin enek.
By the way ya Vel, semenjak gue rutin minum susu steril 7 kurma, gue jadi jarang sakit loh.
Ya iyalah, susu steril aja kan.
Udah bagus, apalagi ditambah kurma. Makanya daya tahan tubuh lo kuat.
Bener sih, susu steril yang banyak gizinya ditambah kurma yang kaya antioksidan.
Emang cocok banget deh diminum setiap hari.
Makanya Din, stok susu steril 7 kurma gue gak pernah kosong di rumah.
Pokoknya jangan nunggu sakit. Minum susu steril 7 kurma, satu kaleng setiap hari.
Mama udah bilang dari tadi, please kamu harus tenangkan diri.
Makin kamu paksa, kepala kamu makin sakit. No, don't do that. Jangan digituin.
Dengerin mama ya, dengerin mama kamu.
Andin kasihan di sana.
Ya, udah kamu tenang dulu ya.
Andin sendirian di sana, tapi kan ada dokter dan suster yang ngejagain kamu juga harus.
Taken care of yourself. Kamu jaga diri kamu.
Nanti kalau kamu tambah drop, something happen ke kamu.
Nanti Andin malah tambah sedih, nanti malah kalian berdua like.
Malah jadi sakit dua-duanya.
Udah please jangan begitu, jangan digituin.
Bu, tolong tunggu di luar sebentar ya. Saya mau memeriksa kondisi Pak Al.
Baik, Dok. Bu Rosa. Bu Rosa ya.
Dok, tolongin dok dipegangin ya tangannya.
Ya, baik. Pukul-pukul kepalanya. Mama di luar dulu ya sayang ya.
Arul, tolong pegang sebentar Pak Al ya. Baik.
Pak Al. Kalau nanti balon biru itu keguncang-guncang pusing gimana?
Tadi nggak mau.
Ya udah, ya udah, ya boleh ya nanti ya.
Nanti kita ngedance kayak gitu.
Iya, yang penting kamu seneng udah.
Suster, siapkan obat pasien.
Iya.
Saya harus ke tempat istri saya.
Ya, Pak Surya, terima kasih ya tadi udah.
Bantu saya membawa Al ke ruangan IGD.
Saya prihatin, maksudnya dia masih belum balance, belum stabil.
Kita doakan kondisi Al semakin baik, semakin stabil ya.
Amin, amin, Pak, amin. Saya juga mendoakan Andin semoga semakin membaik ya, Pak.
Biar anak-anak kita selalu dalam lindungan Allah.
Al itu kuat, kita harus ingat itu.
Ya, Pak, tapi dia keras sekali.
Dia terlalu keras, kadang-kadang susah untuk ngomongin ke Al.
Memang karakternya begitu, tapi kita juga harus juga kuat berusaha.
Ibu apa kabar?
Ibu, ibu gak apa-apa kan?
Ada apa, Bu?
Ya, sebenarnya ini soal Al, tadi kami habis menjenguk Andin.
Kemudian ada satu kejadian yang mengakibatkan Al terganggu lagi kepalanya.
Ya, untung ada Pak Surya di sini, ada Riza, jadi bisa sedikit banyaknya saya ya lega.
Terus bagaimana Randy, Bu? Maksudnya saya juga mau menjenguk Randy, saya mau khawatir sekali dengan.
Andi udah lebih baik.
Randy alhamdulillah sudah membaik dan sekarang ada Mbak Bella yang menemani dia.
Jadi saya bisa keluar sebentar. Tadi saya mau ke tempatnya Randy, tapi saya lihat ada Ibu Rosa sama Pak Surya di sini.
Sebentar saya mau ngabari Randy dulu.
Tante lagi ada di depan IGD. Ada Bu Rosa dan Pak Surya di sini karena Pak Al lagi ditangani di dalam IGD karena kepalanya sakit lagi.
Sampaikan ke Randy kalau Tante mau nemani Bu Rosa dulu.
Permisi, ini makan siangnya Pak Randy, Bu.
Makasih ya, Sus.
Sama-sama, Pak. Nanti setelah makan jangan lupa diminum obatnya ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak, Bu.
Terima kasih. Sama-sama.
Dik, aku boleh suapin kamu atau mau gimana?
Wah, nggak usah, biar saya aja. Saya bisa kok. Kamu kan masih kerja juga kan?
Kerjaan aman, cuman kalau aku lihat dari kondisi kamu.
Kamu belum kuat sih, Di. Tapi it's okay kalau kamu gak keberatan aja aku izin suapin kamu.
Apa-apa kalau belum kuat, kan aku bisa suapin kamu, apa salahnya?
Ya udah sebentar aku cek handphone dulu ya, takutnya dari mama kamu.
Iya, di benar ini chat dari mama kamu.
Mama kamu minta maaf nggak bisa langsung ke sini dulu karena harus nemenin Tante Rosa.
Mas Al masuk IGD karena kepalanya sakit ya.
Bel, aku mau ngecek kondisinya ke sana ya.
Didi, sebentar. Boleh kamu tenang dulu. Kamu tiduran dulu sebentar. Tangan kamu sakit itu, Di.
Gini gini ya. Kamu tenang dulu, makan dulu. Setelah minum obat, aku akan minta izin sama dokter.
Kalau dokter izinin, aku akan segera nganterin kamu pakai kursi roda ya.
Tapi aku mohon kamu harus makan dulu sama minum obat.
Ya di, maaf kalau kamu sekarang maksa mau ketemu Mas Al juga kan belum bisa, kalau di IGD belum bisa dijenguk di.
Sabar ya, gak apa-apa ya.
Ya Allah, Pak Al. Ada apa ini? Semoga Pak Al gak kenapa-napa.
Pak Al, tenang dulu, Pak. Kondisi Bapak masih sangat lemah.
Suster siapkan obat.
Saya harus ke tempat istri saya.
Iya, Pak, tapi kondisi Bapak masih
Baik, dok.
Pak Al. Bu Rosa.
Saya pamit dulu mau lihat kondisinya Andi.
Ya.
Saya di sini dulu ya.
Mungkin Aldebaran nanti saya minta kabar soal Andin ya, Pak.
ya nanti kita telepon aja ya
Ya. Ya, silakan.
Iya boleh, temenin Pak Surya.
Oke, ini buat Randy.
Apa ditaruh aja.
Iya, silahkan duduk.
Rumah yang baik sekali sih, masih sempat membuatkan ini.
Bu. Pas ini.
Loh, Al, kamu mau ke mana? Hei, hei, hei.
Kamu belum oke.
Tolong dong, kamu jangan keras begini.
Tolong bawa pasien ke ruang wali ya.
Hati-hati jangan sampai jatuh atau terbentur.
Pak, Bapak harus kembali.
Dokter akan memeriksa kondisi Bapak, Pak.
Iya, Pak Aldebaran. Ayo.
Balik lagi ke dokter, Pak.
Yang tadi ditangani itu loh.
Kembali ke IGD, oke?
Andin will be fine.
Andin akan baik-baik aja. Tolong, tolong dengar mama.